Pameran kaligrafi di Masjid Jakarta Islamic Center.
Tak hanya berisi hasil karya seniman asal Indonesia.
Pameran bertajuk The Power of Quran ini juga menampilkan.
Karya seni kaligrafi kontemporer dari puluhan seniman internasional.
Seperti India, Malaysia, Mesir, Libya, Pakistan, Tiongkok, Amerika,
Dan negara-negara Eropa.
Pameran kali ini kita pameran kaligrafi kontemporer.
Internasional menghadirkan 26 negara.
Terus dari Indonesia itu ada 71 seniman.
Dari luar negeri itu 31 seniman.
Format pameran yang kita rancang ini ada yang offline dan ada yang online.
Yang offline seperti ini modelnya.
Tapi yang online itu kita menggunakan 3D interaktif.
Masyarakat bisa mengaksesnya di www.pamerankaligrafi.com.
Pameran seni kaligrafi ini akan
Berlangsung selama satu minggu, mulai 15 hingga 22 April mendatang.
Warga yang ingin melihat langsung karya 100 seniman dari berbagai negara ini.
Bisa langsung mendatangi pameran tanpa dipungut biaya alias gratis.
Bagus banget ya, keren-keren sekali gitu ya kaligrafinya.
Dan seperti kita masuk ke arsip gambarnya.
Luar biasa, Masya Allah.
Kalam-kalam Allah ya, terutama kayak gitu.
Dan saya melihat goresan-goresan kecil itu sangat bagus lah gitu ya.
Pameran ini diharapkan dapat menggugah minat masyarakat.
Terutama kaum muda, agar semangat membuat karyanya.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.